Sabtu siang jenazah Alincia Bokman Kondomo dibawa ke pemakaman keluarga di Desa Jatiharjo, Kecamatan Pulokulon, Kabupaten Grobogan.
Sebelumnya pada Jumat malam, jenazah Alinsia disemayamkan di rumah keluarga, Perumahan Plamongan Indah, Semarang.
Setelah menjalani proses otopsi di Rumah Sakit Dr. Karyadi Semarang.
Kalau curhat sering dengan saya. Iya. Curhat ya. Tapi kalau curhat berkaitan dengan asmara tidak juga pernah. asmara,
Dia nggak pernah, tapi dia biasa diskusi sama saya. Dia kan senang cerita kalau nonton-nonton film-film proses hukum itu, memang anak saya tertarik gitu.
Meski sudah dilakukan otopsi untuk mengetahui penyebab kematian Alincia,
Polisi masih harus melakukan pemeriksaan forensik dengan mengetes mikrobiologi, patologi, dan toksikologi.
Untuk mengetahui ada tidaknya kandungan racun pada tubuh Alinsia.
Artinya kalau ada pemeriksaan tiga item itu berarti ada indikasi racun di dalam tubuh korban.
Itu satu. Kemudian kedua, diduga ini juga mati lemas. Mati lemasnya karena apa?
Itu juga makanya akan ditindaklanjuti dengan pemeriksaan 3 item tadi.
Kemudian dugaannya juga ada kekerasan seks.
Alicia Bukman Kondomo diketahui tewas di rumah kos teman prianya berinisial AN di Jalan Pawiyatan Luhur, Semarang pada Kamis sore.
Oleh AN, Alinsya langsung dibawa ke Rumah Sakit Elizabeth Semarang dalam kondisi sudah tidak bernyawa dan kemudian ditinggal begitu saja.
Semarang, Jawa Tengah.